Dari hasil pengembangan, aparat kepolisian kembali menangkap 5 orang anggota kelompok John Kei.
Setelah sebelumnya berhasil mengamankan 25 orang termasuk John Kei.
Dari sebuah rumah di Bekasi, Jawa Barat pada Minggu malam 21 Juni 2020.
Sehingga jumlah tersangka menjadi 30 orang.
Dalam kasus ini polisi juga menyita sejumlah barang bukti, di antaranya senjata tajam.
Ketapel panah, stik bisbol, mobil, HP, dan dekoder.
Dari pengembangan yang dilakukan, polisi menyatakan sejauh ini permasalahan pribadi antara John Kei dengan Nus Kei.
Permasalahan pribadi antara saudara John Kei dengan Nus Kei. Ya. Ya.
Terkait adanya ketidakpuasan dalam hal ini pembagian uang hasil.
Penjualan tanah, ya. Jadi ini masalah pribadi sebenarnya awalnya itu.
John Kei merupakan narapidana kasus pembunuhan yang mendapatkan keputusan bebas bersyarat pada 26 Desember 2009.
Apabila terbukti melakukan kejahatan pembunuhan terencana, John Kei akan terancam pasal berlapis.
Sebelumnya, Satuan Kriminal Umum Polda Metro Jaya dan Polres Metro Bekasi Kota Selasa malam.
Menggerebek markas John Kei di Perumahan Titian Indah, Kelurahan Kalibaru, Kecamatan Medan Satria,
Bekasi.
Penggerebekan ini diduga terkait penyerangan di Green Lake, Tangerang.
Dan penganiayaan yang terjadi di Cengkareng, Jakarta Barat.
Kejadian tersebut bermula dari penyerangan satu rumah.
Oleh sekelompok orang tidak dikenal dengan membawa senjata tajam.
Di perumahan Green Lake City, Cipondoh, Tangerang, Banten pada Minggu siang.
Menurut warga, penyerang lebih dari 5 orang dengan membawa senjata tajam dan tumpul.
Serta menggunakan 3 kendaraan roda 4.
akibat kejadian ini

Ini salah seorang satpam setempat menjadi korban saat menghadang kelompok tersebut.
Sementara itu, diduga terkait penyerangan di Green Lake City, Tangerang.
Seorang pria terluka dan seorang lainnya tewas akibat dianiaya sekelompok orang.
Di kawasan Duri Kosambi, Cengkareng, Jakarta Barat pada Minggu sore.
Korban bernama Yustus Corwing Rahakbau, 46 tahun,
Warga Pejompongan Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Tiba-tiba dikejar sekelompok orang dan dianiaya hingga tewas.
Tim Liputan CNN Indonesia.